Kita beralih ke informasi lain, sejumlah petinggi wilayah Partai Gerindra, Partai Demokrat, Partai Amanat Nasional, dan Partai Persatuan Pembangunan.
Menggelar pertemuan tertutup Rabu siang.
Dalam pertemuan itu, Ketua DPW Partai Gerindra Mulyadi menyatakan bahwa Gerindra resmi bergabung dengan koalisi poros baru di Pilgub Jabar 2018.
Pertemuan tertutup keempat partai ini digelar di kantor DPW Gerindra, Jalan PHH Mustafa, Kota Bandung.
Dalam pertemuan ini hadir Ketua DPW Gerindra Mulyadi, Ketua DPW PAN Ahmad Najib Qodratullah, Ketua DPW Demokrat Iwan Sulanjana, dan Sekjen DPW P3 Pepep Saiful Hidayat.
Hasil pertemuan yang disampaikan oleh Ketua DPW Partai Gerindra semakin menegaskan bahwa Gerindra resmi bergabung dengan koalisi poros baru.
Yang ketiga, ini adalah bagian dari upaya kami bagaimana ketua-ketua partai dan partai yang tergabung dalam poros baru.
Ingin betul-betul proses demokrasi di
Jawa Barat khususnya betul-betul bisa berjalan dengan kondusif.
Dan kami juga ingin hasil dari proses pilkada ini adalah hasil yang memiliki kualitas dan bisa dipertanggungjawabkan kepada masyarakat Jawa Barat.
Untuk menghadapi pemilihan Gubernur Jawa Barat 2018.
Masing-masing partai akan mengajukan dua nama sebagai bakal calon gubernur.
Usulan nama-nama itu akan dipertimbangkan hingga muncul nama pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur dari koalisi poros baru ini.
Tony Oktora, Bandung.